Ada yang batuk, Prabu?
Maaf Gusti Prabu Amuk Marukul. Kami mah hanya mengingatkan saja. Betul. Kalau Prabu Amuk Marukul.
Melanggar aturan, nanti Gusti Prabu Siliwangi akan menambah hukumannya. Betul? Betul.
Betul, betul. Betul, betul, betul, betul. Betul. Kurang ajar. Yang benar, Ki Curaling.
Lagi nyantai, Prabu.
Ada catatan buat kita laporin.
Pengen tebus ke Gusti Prabu Siliwangi panginten nya.
Eh, ngapain ditukerin segala? Ayo tukerin. Ah, pengen dilaporin sama Gusti Prabu ini mah. Ayo.
Raja Gusti Prabu Amuk Marunggul. Putraku. Putraku Walangsungsang. Ya Allah.
Putraku, alhamdulillah kamu telah kembali, Nak.
Astagfirullahaladzim. Apa yang terjadi padamu?
Akhirnya kita bisa.
Menyelesaikan tugas mengangkut air busuk.
Iya, Prabu. Ternyata teh lelah juga.
Tapi lumayan sudah teratasi. Sekarang.
Kita bisa beristirahat, Ki Curaling.
Iya, Prabu. Ternyata teh lelah sekali.
Tapi sudah terlampaui, sudah bebas, tidak.
Capek lagi kita.
Ayo, kita pergi dari sini. Baik.
Maaf, bukan begitu Gusti Prabu. Lantas, apalagi Nyai?
Maaf, Gusti Prabu. Sebenarnya masih ada.
Pekerjaan lain. Tugas apa, Nyai? Mengasuh anak saya.
Kurang ajar kamu, Nyai. Benar-benar kurang.
Ajar. Berani sekali kamu menyuruhku.
Secara langsung. Aku tidak mau mengurus.
Anakku yang bandel itu. Aku bukan pembantu.
Maaf Gusti Prabu, hamba harus mencuci.
Atau kita bertukar tugas. Gusti Prabu yang
Mencuci, saya mengasuh anak bandel.
Aku tidak mau mengerjakan keduanya.
Ada yang batuk, Prabu?
Maaf Gusti Prabu Amuk Marukul. Kami mah.
Hanya mengingatkan saja. Betul. Kalau.
Prabu Amuk Marukul melanggar aturan. Heeh.
Menambah hukumannya. Betul, betul.
Betul, betul. Betul, betul, betul, betul. Betul. Kurang ajar.
Tapi apa yang dikatakan dua pendekar?
Bodoh ini ada benarnya juga. Mungkin.
Saat ini aku memang harus bersabar.
Mari Gusti Prabu. Ayo Ki Curali.
Baiklah, Kian Santang. Aku tidak akan.
Kabur-kabur lagi. Sekarang lepas.
Bagaimana caranya aku kabur dari sini?
Tidur. Bangun. Tugasku.
Prabu. Iya, Prabu.
Jangan loyo. Iya, ini saya sudah kuat. Sudah. Iya, sudah. Raka sudah melanggar.
Untuk itu, hukuman akan ditambah.
Aku tidak akan melakukan kesalahan lagi, Raka.
Sekarang sudah aman, amin.
Kalau gitu mah.
Kita tinggalkan tempat ini.
Kita kan malam mau belajar ngaji sama Raden.
Daripada gitu.
Mending kita pakai keciling aja.